Kita saksikan penampilan bela diri Merpati Putih TNI yang akan diperagakan oleh Srikandi dan prajurit TNI.
Merpati Putih merupakan teknik gerakan yang menggabungkan antara pertahanan dan pengolahan nafas.
Kita saksikan di tengah kita Angkatan Darat menggunakan senjata double stick.
Dari kiri kita, Angkatan Laut menggunakan senjata tradisional row.
Dari kanan kita, Angkatan Udara dengan menggunakan senjata tradisional toyok.
Dengan kematiran dan keahlian prajurit dan wanita TNI memperagakan gerakan bersenjata dengan penuh keyakinan.
Selanjutnya, kita saksikan prajurit dan wanita TNI yang tangguh dan menjadi kebanggaan rakyat.
Akan melaksanakan pematahan secara kolosal dengan menggunakan paralon tangan dan tendangan.
Marilah kita saksikan bersama pematahan papan yang akan dilakukan secara
Bersamaan dan bergelombang dari arah kanan dan kiri hadirin sekalian.
Beri tepuk tangan yang meriah.
Mari kita alihkan pandangan sejenak ke sisi kiri tenda tamu undangan.
Srikandi Srikandi TNI akan melakukan pematahan besi dragon rangkap.
Tangan, otot paha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Beri tepuk tangan yang meriah.
Selanjutnya kita saksikan bersama.
Prajurit tangguh.
Tank yang berdiri di belakang beton cor 15.
Akan mematahkan beton car tersebut dengan menggunakan kepala.

Beri tepuk tangan yang meriah.
Hadirin yang berbahagia.
Pematahan berikutnya dapat kita lihat.
Prajurit-prajurit tangkas TNI telah siap berlari untuk mematahkan beton cor 15 susun.
Dengan menggunakan siku.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.

Tentara Nasional Indonesia.